Kamila senang karena Kak Taufan udah sadar. Iya.
Terima kasih. Oh ya, Dokter Effendi. Kok Taufan masih belum telepon juga ya?
Kami datang ke sini karena kami dengar terjadi sesuatu sama Fa.
Sekarang Taufan lagi ditangani oleh dokter Effendi di dalam.
Kami semua juga belum tahu keadaannya seperti apa, Pak Haris.
Tapi.
Sejauh ini kondisinya sudah membaik kok.
Tuh kan kalian dengar, Taufan itu sudah membaik.
Ibu kan sudah mengatakan ini dari tadi.
Taufan pasti akan membaik.
Dan kamu juga, Kamila.
Ngapain sih kamu pakai pulang dari Anyer hanya karena masalah ini?
Kamu tahu nggak?
Eyang tuh sudah capek-capek menyiapkan acara bulan madu ini buat kalian.
Eh, kamu seperti nggak menghargai usaha Eyang.

Wanita selingkuhannya itu. Eyang. Ibu? Loh, Ibu bener kok. Kalau
Perempuan itu masih menunggu di depan rumah sakit ini.
Ibu, ibu jangan bicara seperti itu.
Apa yang Ibu lihat itu kan belum tentu terbukti, Bu.
Eyang, apa benar Andara ada di sini, Eyang?
Andara ada di sini.
Kenapa dokter keluarnya cuma sendirian?
Kondisi Taufan bagaimana, Dokter Effendi?
Saya harap semuanya tenang ya.
Ada sesuatu yang ingin saya sampaikan.

Seperti sebelumnya saya sudah sampaikan kepada
Pak Tama, Bu Ambar, dan Kamila.
Kondisi Taufan sudah mulai membaik.
Taufan bagaimana, dokter, memburuk?
Tidak, Bu, tidak.
Taufan sudah siuman.
Taufan sudah sadar.
Taufan sudah sadar.
Taufan sudah sadar, Van.
Taufan sudah sadar.
Papa nggak bercanda kan, Pak?
Papa nggak bohong sama Mila kan, Pa?
Sayang, Papa nggak bercanda.
Dan apa, Pak? Dan apa?
Taufan ingin ketemu dengan kalian semuanya.
taufan bilang begitu dokter

Taufan ingin ketemu dengan kalian semua.
Fadil juga sudah ada di dalam menunggu sama-sama.
Kalau gitu kita masuk semuanya. Ayo.
Boleh, boleh. Tapi semuanya tenang dulu dong ya.
Boleh masuk asal bergantian.
Ya. Nah,
Yang pertama-tama saya akan izinkan.
Bu Ambar, Pak Tama, Ana, dan tentu saja kamu.

Yep.
Yang lain tunggu dulu ya.
Itu benar. Silakan Pak Tama.

Gak usah, Eyang. Kava biar ikut aja ke dalam.
Karena Kamila yakin banget Kava pasti kangen banget sama Om Taufan.
Ya udah deh. Yuk.
Ya Allah, Taufan.
Alhamdulillah kamu udah sadar, sayang.
Mama senang sekali.
Taufan, kamu tahu nggak sayang?
Mama tidak pernah melewatkan sedetik pun untuk memohon kepada Allah.

Makasih buat doanya.
Taufan bisa sembuh lagi.
selamat datang kembali ya naya
Selamat datang kembali ya, nak ya.
Untuk yang kedua kalinya.
Kamu bisa selamat dari maut.
Allah memang baik hati.
Karena dia masih memberikan kesempatan kita untuk berkumpul kembali.
Allah tahu kita belum bisa kehilangan kamu, Nak.
Selamat datang kembali ya.
Kak, Ana senang kakak udah sadar.
Sayang.
sampai jumpa lagi
Aku
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Van.
Kamila senang karena.
Karena Kak Taufan udah sadar.
Jadi Taufan sudah betul-betul sembuh, dokter?
Alhamdulillah, kondisinya Taufan sekarang insya Allah sudah.
sekarang tinggal pemulihannya saja ibu
Sekarang tinggal pemulihannya saja, Ibu.
Alhamdulillah.
Pasti semua jadi pada ngurusin Tovan.
Harusnya yang mereka pikirkan itu bagaimana hubungan Kamila sama Fadil selanjutnya.
Riz, kalau Fadil sadar, berarti mereka sudah bertukar posisi lagi ya?